Sementara itu, aktor Jeremy Thomas kembali berurusan dengan kasus dugaan penipuan investasi.
Setelah korban memenangkan sidang pra-peradilan, penyelidikan kasus yang pernah di SP3 kan Polda Bali ini.
Terduga korban warga Australia bernama Alexander Patrick meminta keadilan ke Jampidum, Kejaksaan Agung.
Atas kasus penipuan yang telah mencuat sejak 2014 lalu.
Aktor Jeremy Thomas kembali terseret kasus lama.
Penyelidikan kasus dugaan penipuan investasi bisnis properti villa Jeremy Thomas senilai 25 miliar rupiah.
Sesungguhnya sudah berhenti sejak 2004.
Kasus ini telah di SP3-kan atau tidak ditindaklanjuti Polda Metro Jaya.
Namun kini, Pengadilan Negeri di Bali telah mengabulkan pra-peradilan korban.
Atas nama Alexander Patrick untuk melanjutkan kasus penipuan tersebut.
Kamis siang terduga korban, Patrick, didampingi kuasa hukumnya mendatangi gedung Jaksa Muda Pidana Umum.
Kejaksaan Agung, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Untuk mempertanyakan proses hukum kasusnya.
Serta menyerahkan surat terbuka untuk Jaksa Agung.
Menanyakan perihal laporannya terhadap saudara Jeremy Thomas.
Yang mana sebagai orang asing, Patrick merasa khawatir.
Karena kasus yang dilaporkan sudah kurang lebih dari tahun 2014.
Juga akan mendatangi Komisi 3 DPR RI serta ke Komnas HAM.